Ada yang berbeda pada pemberian tunjangan Hari Raya dan gaji ke-13 untuk aparatur sipil negara tahun ini.
Selain ASN yang masih aktif, THR dan gaji ke-13 juga diberikan kepada pensiunan.
Nilai THR yang akan diberikan kepada ASN, Polri, TNI, dan pensiunan meliputi gaji pokok, tunjangan keluarga,
Tunjangan tambahan dan tunjangan kinerja atau sesuai dengan gaji penuh take home pay.
Hal ini tertuang dalam peraturan pemerintah dan peraturan Menteri Keuangan.
Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan anggaran tunjangan dan gaji ke-13 mencapai Rp35,76 triliun.
Meningkat 68,9% dibandingkan tahun lalu.
Anggaran ini diberikan kepada lebih dari 25 ribu satuan kerja dan dicairkan dari awal Mei hingga awal Juni.
Gaji ke-13 ini bukan hanya akan bermanfaat bagi kesejahteraan pensiunan, PNS, prajurit TNI, dan anggota Polri, terutama saat menyambut Hari Raya Idul Fitri, tapi juga kita berharap ada peningkatan kinerja ASN dan juga kualitas pelayanan publik secara keseluruhan.
Telah dikeluarkan peraturan pemerintah untuk pembayaran tunjangan hari raya dan gaji ke-13 untuk tahun 2000.
Yang berbeda dari tahun ini adalah bahwa tunjangan.
Hari raya dibayarkan tidak hanya dalam bentuk gaji pokok.
Namun termasuk di dalamnya adalah tunjangan keluarga, tunjangan tambahan, dan tunjangan kinerja.